Dan telah bergabung bersama CNN Indonesia Breaking News kali ini.
Tetapi mungkin tidak terdeteksi secara cepat.
Harganya pun mulai dari Rp12.000.
Lokasinya tak jauh dari Simpang 5 Semarang.